Mak kenapa belum makan?
Emak kangen pengen makan gudeg Jogja.
Gak usah ditanya.
Kemarin waktu di Jogja.
Emak makan sama si Rahma. Aduh.
Cuma laku satu, Bang.
Lo gak boleh begitu.
Kayak gak bersyukur banget lo.
Biar cuma laku satu.
Yang penting kejual.
Itu karena buat jualan.
Beli dulu dong.
Cuma gue yang boleh baca, Bang.
Tapi nggak perlu bayar.
Suara lo kencengan biar gue denger ya.
Yang banyak naburinnya.
Jangan pelit-pelit.
Biar ular kagak masuk lagi.
Awas Mbak Yanti, banyak garam.
Sini duduk, Yan.
Hari ini kita kagak bikin pesanan kue, ya.
Bantu beres-beres ya.
Lo belanja bahan-bahan kue aja ya.
Mot, kemarin di rumah gua ada ular.
Iya, segede gini nih.
Keluar apaan ya?
Gua gak tahu dah, pokoknya gede banget.
Terus diapain, Bang?
Ya gue tangkep lah.
Lo gak percaya sama gua?
Bukannya nggak percaya, Bang.
Kecuali kalau gue lihat sendiri, baru gue percaya.
Gue
Di dalam perlu juga nggak, Mak?
Gak usah, kan ularnya udah kagak ada.
Kalau masih ada gimana?
Jangan sembarangan.
Tisna udah denger belum?
Bang Ojak nangkap ular gede di rumahnya.
Kok ketawa sih?
Ular gede dari mana, Mot? Mot?
Kamu mau aja dibohongin sama ojak.
Ularnya kecil, Mot.
Lagian juga ularnya nggak berbisa.
Oh, Bang Ojak.
Lagian juga, Mot.
Kata bapak saya, ojak malah ketawa.
Takut, takut, takut.
Mbak Yanti barusan ke mana, Mak?
Sekalian belanja buat masak, Mak.
Beli bahan bahan buat kue doang.
Kalau lo mau makan.
Habisin lauk yang di meja makan.
Emak kenapa belum makan?
Emak kangen pengen makan gudeg Jogja.
Kagak usah ditanya.
Kemarin waktu di Jogja.
Emak makan sama si Rahma.
Aduh, enak banget.
Tati jadi pengen, Mak.
Ya udah sono Gi ke Jogja.
Emangnya di Jakarta nggak ada?
Ya udah, mak beliin ya.
terus monaki terus monaki
Oh, ya udah dah.
Abang antar sewa dulu ya.
Awas tadi jalan ada ular kecil.
Kurang 10.000, nggak ada duit pas aja.
Nggak ada. Tuh, tukernya sama temennya, Bang.
Yaudah kalau gitu gue minjem 10 ribuan.
Nggak ada, Pur.
Uang saya juga 50 ribuan satu-satunya.
Ah, ntar nggak dibalikin.
Eh, balikin lah. Lu kira gue apaan? Tukang tilep.
Oke, gue pinjemin. Tapi Mas Pur beli koran gue dulu ya.
Bayarin ntar, sekalian balikin duit lo.
Abang udah datang, kok nggak SMS dulu?
Udah terlanjur jalan, Neng.
Di rumah ada orang.
Nggak ada, lagi pada keluar, Bang.
Mau cendol nggak?
Jangan ah, masa tiap hari digratisin?
Yakin. Tapi kalau Neng mau traktir abang bakso, sekali-kali sih nggak apa-apa.

Tuh kan ada maunya.
Ada.
Ada berita apa, Pur?
Percuma, Tis, lu gak ngerti.
Beritanya tentang politik semua.
Masya Allah, Pur, Pur.
Kamu kayak anak gaul aja bacanya berita politik.
Loh, Tis, bukan gitu, Tis.
Biar kata kita ini tukang ojek, wawasan kita itu harus luas.
Jadi ntar begitu kita ngobrol sama penumpang, itu kita bisa nyambung.
Ya udah, kalau gitu kamu jelasin sama saya, biar saya juga ngerti.
Bilang aja kamu juga nggak ngerti.
Nah itu lo ngerti.
Yaudah, gue jalan lagi ya. Ya.
Mas Pur, jangan lupa balikin.
Loh, boleh dibalikin toh?
Nih gue balikin.
Bukan korannya, tapi uangnya.
Tini masuk dulu ya, Bang.
Kenapa, Neng? Katanya sepi.
Iya, tapi Tini belum nyetrika.
Kita nggak bisa janjian ketemu di taman lagi dong.
Kayaknya nggak bisa deh, Bang. Maaf ya.
Ya udah, nggak apa-apa.
Ya udah, abang keliling lagi ya.
Cendol manis.
Pelit pisan ah.